Pandemi COVID-19 yang tak kunjung usai menuntut masyarakat semakin sadar melakukan pencegahan.
Untuk menghindari penularan baik dengan rapid test antigen atau PCR.
Dokter spesialis penyakit dalam Subdivisi Respirologi dan Penyakit Kritis FKUI RSCM,
Erik Daniel Tenda mengatakan,
Masyarakat terlebih dahulu harus mengetahui tujuan pemeriksaan COVID-19 yang akan dilakukan.
Untuk swab antigen biasanya dilakukan sebagai langkah awal metode screening.
Biasanya bila hasil tes antigen positif, maka dikonfirmasi dengan tes PCR.
Untuk saat ini swab antigen sebaiknya dilakukan apabila memang terjadi kontak erat dengan seseorang yang positif Omikron.
Atau mulai terjadi pilek, batuk, atau sakit tenggorokan.
Pemeriksaan dilakukan setelah masa inkubasi, yaitu 2 atau 3 hari setelah terpapar.
Suka jadi salah kaprah adalah ketika masa inkubasinya belum terpenuhi.
Kemudian langsung dilakukan pemeriksaan PCR atau antigen dan hasilnya negatif.
Maka kemudian kita langsung berasumsi bahwa hasil pemeriksaan tersebut adalah negatif.
Nah, terkait dengan kumpul-kumpul, kapan mesti cek sesudah atau sebelum?
Jadi pertama, saran saya tidak kumpul-kumpul di era yang seperti ini, di masa-masa sulit seperti ini.
Karena yang kita ketahui sendiri bahwa varian Omicron ini memiliki daya tular.
Yang kemudian lebih cepat dibandingkan varian-varian sebelumnya.
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Ginting mengatakan,
Bila memang terpaksa harus menghadiri kegiatan yang melibatkan banyak orang,
Seperti hari raya keagamaan atau hendak melakukan perjalanan domestik antar kota antar provinsi.
Sebaiknya melakukan swab antigen 30 menit atau 1 jam sebelum berkegiatan.
Ditambah dengan validasi status vaksinasi COVID-19 dua dosis yang berada dalam aplikasi Peduli Lindungi.
Nah, rapid test antigen bisa untuk screening. Nah, kemudian kalau
Kalau dia pulang dari pesta dan kemudian suatu ketika dia merasa demam, bergejala,
Maka dia bisa melakukan rapid test ataupun PCR.
Jadi sebaiknya sebelum dia melakukan pengecekan, dia harus konsultasi ke dokter.
Konsultasi itu bisa ketemu fisik, bisa dengan menggunakan layanan telemedicine.
Ginting menambahkan, layanan telemedicine yang saat ini tengah digencarkan pemerintah ini.
Dapat mempermudah masyarakat melakukan self-assessment.
Atau menilai kondisi kesehatan diri sendiri.
Serta mengurangi antrean atau konsultasi fisik dengan dokter di rumah sakit.
Yang harus diperhatikan saat ini adalah harus sadar apakah pernah kontak erat dengan seseorang yang positif Omikron.
Atau pernah berkunjung ke daerah terjangkit atau tidak.
Tak kalah penting, tetap konsisten mematuhi protokol kesehatan.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.